Untuk selanjutnya, kakak saya tercinta, istri BTP, dia akan membacakan surat yang ditulis oleh BTP, tulisan tangan BTP sendiri di dalam rumah tahanan.
Dan saya memohon bantuan untuk mendengarkan ini karena mungkin nanti suaranya akan hilang kalau banyak yang berbicara dan berbisik-bisik.
Saya mohon izin karena ini surat BTP sendiri, tolong didengarkan saja supaya berita yang simpang siur di luar semua bisa dijawab dan diselesaikan dengan surat ini.
Terima kasih kepada my sister.
Selamat pagi, salam.
Sejahtera buat kita semua.
Pada saat kami sebagai keluarga memutuskan untuk tidak banding, Bapak meminta saya untuk membacakan surat ini kepada semua.
Rumah Tahanan Depok, Minggu 21 Mei 2000.
Kepada para relawan dan pendukung Ahok yang saya cintai.
Semua mereka yang telah menjalankan proses demokrasi di mana pun berada.
Saya telah banyak berpikir tentang kejadian yang saya alami.
Saya mau berterima kasih kepada saudara-saudara yang terus mendukung saya dalam doa. Kiriman bunga, makanan, kartu ucapan, surat.